Haru ya, rasa bangga pastinya terasa begitu di keluarganya khususnya.
Saya jadi ingat dengan film, ada salah satu film untuk Anda mungkin yang lahir di tahun 90-an.
Ada film judulnya Children of Heaven, juga mirip-mirip nih dengan latar belakang keluarga dari Zohri sendiri.
Nah, untuk mengetahui apakah yang satu ini juga bangga.
Saya yakin bangga sih, tapi seperti apa kebanggaannya tersambung melalui sambungan telepon dengan Eni Nuraini.
Ini pelatih dari Muhammad Zohri yang merupakan pelatih pelatnas atletik nomor jarak pendek.
Ibu Eni, selamat malam.
Saya harus mengucapkan selamat dulu untuk Anda, anak didik Anda berhasil menjadi juara di Finlandia.
Alhamdulillah. Ibu Eni, terima kasih.
Tapi ceritanya seperti apa sih Anda melihat potensi anak desa, desa pemenang ini dari Lombok seperti apa Bu Eni?
Kami dari PB menemukan dia itu.
Pada saat kejuaraan PPLP di Papua, kami melihat hasilnya sangat bagus.
Dan terus oleh pengurus besar PB PASI dia dipanggil ke pelatnas untuk bergabung.
Berlatih bersama tim yang lain, atlet yang lain gitu.
Oke, Bu Eni melihatnya sosok juara dari Zohri ini sudah terlihatkah?
Saya dengar Zohri ini cukup sering memberikan kejutan bahkan.
Ya, saya melihat dia.
Dari awal dapat video larinya itu.
Bahwa dia itu mempunyai bakat alam yang sangat bagus untuk sebagai pelari sprinter gitu.
Ini Ibu Eni terharu ya?
Ya, alhamdulillah sangat terharu.
Berapa lama Bu bisa membentuk seorang Zohri yang mungkin memang sudah punya bakat alam,
Tapi untuk menjadi luar biasa, namanya sekarang dikenang, diketahui secara nasional.
Bahkan global, berapa lama Bu Eni?
Saya baru membimbingnya dari bulan Januari, jadi mungkin kira-kira baru 6 bulan ya.
Oke, ini Asian Games menjadi titik yang diharapkan oleh Presiden Jokowi.
Agar karirnya tetap berjalan mulus.
Kalau dari Bu Eni sendiri apa yang akan dibawa atau
Apa yang akan di
Bentuk lagi, apa yang akan diberikan lagi kepada Zohri ini?
Karena dia memang masih muda, jadi kami tidak mentargetkan untuk perorangan dia ya.
Jadi saya masukkan dia di tim estafet 4x100 itu.
Oke, tapi kalau berbicara soal target.
Jadi juara di Tampere di Finland ini salah satu target bukan?

Itu kita tidak mentargetkan untuk jadi juara.
Jadi target kita ya kalau bisa memperbaiki rekor atau masuk final.
Kalau enggak ya paling juara tiga gitu.
Karena kita melihat dari ranking lawan-lawannya itu jauh lebih bagus.
Oke, tapi Bu Eni melihat sosok Zohri ini selama perjalanan karirnya, selama Ibu latih,
Seperti apa sih? Apakah memang punya kemauan tinggi?
Cukup apa namanya bekerja.
Keras, berlatih keras.
Seperti apa Bu Eni bisa diceritakan kepada kami?
Ya, memang dia orangnya sangat serius gitu.
Jadi segala yang kami arahkan kepada dia, dia selalu kerjakan dengan baik.
Dan kalau ada yang kurang mengerti dia tanyakan kembali.
Dan disiplinnya sangat bagus sekali.
Disiplinnya sangat bagus sekali.
Apakah yang sekarang menjadi pemberitaan?
Zohri ini datang dari keluarga yatim piatu, keterbatasan ekonomi.
Itu menjadi kendala untuk mencapai hal hal yang dia inginkan nggak sih, Bu Eni?
Sampai saat ini?
Saya kira enggak, karena kami di PB PASI.
Kami sudah mencoba membantu dia untuk dia bisa berprestasi sebaik mungkin.
Apa yang diberikan PB PASI? Apakah ada bantuan khusus begitu?
Ya, selama ini semua untuk akomodasi dan segala macam.
Dan perlengkapan segala untuk latihan, kami sudah mendapatkannya untuk dia gitu.
Oke, ketika akan melangkah ke Finlandia, pesan apa yang Ibu Eni berikan kepada Zohri?
Saya berpesan supaya fokus aja pada yang akan dia kerjakan.
Dan percaya pada apa yang sudah kita berikan.
Berapa lama Bu latihan untuk Finlandia ini?
Ya, dari Januari 6 bulan.
Oh, jadi dari awal memang sudah direncanakan.
Awal memang iya.
Kita udah ada tujuannya untuk ke mana ke mana gitu.
Jadi lomba-lomba mana yang ditargetkan untuk yang ditujukan untuk dia gitu.
Oke, dari angka ataupun waktu yang berhasil di.
Zohri di Finlandia ini sekitar 10 detik.
Apakah Ibu sebelumnya pernah melihat justru bisa lebih sedikit begitu waktunya?
Atau seperti apa, Bu Eni?
Kalau saya untuk di Finland ini saya hanya terikan dia bisa lari 10.22 gitu.
Karena yang terakhir itu di Jepang 10.27 dia lari.
Jadi ini mengagetkan ya Bu Eni?
Tapi tidak terprediksi dong ini artinya?
Karena tidak ada target juga untuk jadi juara, yang penting bisa masuk ke final begitu?
Ya, jadi nggak ada target untuk jadi juara gitu.
Oke, Bu Eni, pesan untuk Zohri dan juga atlet-atlet lain, khususnya atletik, seperti apa Bu Eni?
Berhasil dengan prestasi yang terbaik.
Kami doakan selalu untuk rekan rekan atlet yang sebentar lagi akan bertugas di Asian Games.
Dan juga pastinya Muhammad Zohri di sana yang sudah membuat kita bangga ya, Bu Eni.
Bu Eni, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
It.